Hingga Selasa pagi, banjir yang merendam 8 desa di dua kecamatan di Cilacap berkisar 50 cm hingga 1 meter.
Akibatnya ratusan warga terpaksa tinggal di pengungsian.
Lokasi yang dilanda banjir paling parah terletak di Kecamatan Sidareja, Cilacap, Jawa Tengah.
Di kecamatan ini masih terdapat 5 desa yang terendam banjir.
Ketinggian air bahkan mencapai 50 cm hingga 1 meter.
Kondisi ini membuat aktivitas warga lumpuh.
Warga tidak bisa menggunakan alat transportasi untuk beraktivitas di luar rumah.
Beberapa warga yang nekat mengendarai sepeda motor menerjang banjir terpaksa berbalik arah.
Masih barang-barang masih di atas semua. Iya, di atas bangkok, meja apa di atas semua. Masih dalam di rumah. Masih dalam. Itu depan udah apa yang ngambang sih, depan-depan ngambang. Oh.
Tingginya kalau di dalam segini, udah tinggi, batunya itu udah tinggi segini. Gitu ya. Udah masuk rumah ya? Udah.
Sedikitnya 112 warga tinggal di pengungsian.
Pihak kecamatan menyediakan dua tempat pengungsian bagi korban banjir.
Salah satunya di musola di belakang Koramil Sidareja yang ditempati sekitar 90 orang yang sebagian besar wanita, anak-anak, dan warga lansia.
Di pengungsian sendiri sih orang-orangnya alhamdulillah pada sehat.
Terus bantuan juga ya terjamin lah, alhamdulillah ya.
terus kesehatan gimana kesehatan
kesehatan dipantau selalu
sudah ada keluhan keluhan juga
Dipantau selalu. Tidak ada keluhan-keluhan gitu? Ya, tadinya ada gatal-gatal, tapi ya sudah diobatin.
Banjir yang terjadi di Sidareja Cilacap ini menjadi langganan saat musim hujan.
Pendangkalan Sungai Citanduy dan Segara Anakan diduga menjadi penyebab utama terjadinya banjir.
Pemerintah Kabupaten Cilacap meminta pemerintah pusat membantu sodetan di kedua sungai ini.
Agar saat hujan air tidak meluap ke wilayah Sidareja.